Pak Amar tuh gimana sih, No?
Katanya dia the winner, tapi sampai sekarang nggak ada kejelasannya.
Sa, aku pengen tahu kamu sebenarnya tadi tuh ngomong apa sama Pak Amar.
Sampai dia begitu tersinggung.
Kayak ada yang.
Tapi nggak ada orang.
Gak boleh berpikir negatif.
Hari ini harus positif.
Elsa harus segera bebas.
Ini adalah berita baik.
tim luar gini tim
Aku
terima kasih bu
sampai semua disini baik baik aja
Masya Allah, seneng rasanya.
Ibu Rosa udah kembali ke Pondok Pelita.
Iya, saya juga senang bisa pulang ke rumah ini.
Dan ketemu sama kalian semua.
Apa kabarnya sih?
Sehat-sehat ya semuanya ya.
Pak Al belum.
Nggak ada remnya.
Ntar kalau Bu Rosa ngambek lagi.
Gak apa-apa ya.
Saya paham kalau anak saya Al belum ditemukan.
Tapi hidup terus berjalan dan.
Saya sudah bisa menerima kenyataan.
Udah gak usah berkaca kaca gitu matanya.
Tapi saya juga mengucapkan terima kasih.
Bahwa kalian sudah menjadi garda terdepan.
Dari Pondok Pelita ini menjaga.
Serta semua penghuni Pondok Pelita.
Terima kasih ya.
Kalau bicara garda terdepan.
Udah pasti itu.
Uya dan Boy.
Bukan gitu ya?
Kita di sini akan selalu kompak.
Menjaga keluarga besar Pondok Pelita.
Terima kasih ya sekali lagi ya. Kiki nggak sabar buat ketemu ibu.

Segini, ya udah mentok segini, Bu.
Alhamdulillah Bu Kiki.
Sembuh, kamu udah gak perlu khawatir lagi ya.
Kok makin cantik.
Iya dong.
Biarin mama istirahat dulu, mama.
Ya, Mbak Andin. Tolong jagain mama juga ya, saya harus balik ke kantor soalnya.
Ada pekerjaan, Ma. Terus aku juga mau meeting sama Angga sama Randy untuk ngebahas tentang pencarian Mas Al.
Kalau nggak keberatan mama boleh ikut?
Mama kan baru pulang, mama istirahat aja dulu. Mama pasti capek.
Yaudah kalau gitu next time ya, Mama.
Yaudah, kamu ini ya, have fun di kantor ya.
Salam buat semuanya, salam buat Angga, Randy, Felis, semua di kantor ya. Assalamualaikum.
assalamualaikum salamat hati mbak
Kok gak ada orang?
Katanya tadi ada tamu.
Oh ya, kamu ada acara nggak hari ini?
Kalau nggak ada, saya mau ajak kamu nonton sekalian dinner.
Saya udah beli tiket dan udah reservasi restoran kesukaan kamu.
Sekalian ngerayain ulang tahun saya.
Aduh Mas, aku yang nggak enak sebenarnya.
Soalnya reminder kamu ulang tahun di handphoneku tuh baru bunyi tadi siang.
Ya, dengan kamu bilang mau aja, itu udah jadi kado istimewa buat saya.
Iya sih emang.
Emang kita udah jarang ketemu ya, Mas.
Chat-chatan juga kayak jarang.
Tapi aneh juga sih, kok setiap kamu ulang tahun malah kamu sih yang nyamperin aku.
Ya nggak tahu juga sih ya.
Cuman kan kita sempet bikin janji.
Ya meskipun kita udah gak berhubungan lagi.
Tapi juga gak sesering itu kan kita keep in touch nya.
Masih ada sedikit rasa itu, Cat.
Waktu di Sumatera.
Gue jadi kepikiran istri gue.
Rasanya tuh kayak kangen banget.
Ya, walaupun baru.
Belum tergolong lama banget, cuman kayak gimana gitu rasanya.
Eh, lo tau gak sih, gue pernah baca artikel.
Seorang suami kalau ditinggal sama istri.
Kita bakal kehilangan arah.
Nggak ada tujuan.
Kita berantakan semuanya.
Buktinya kita di sini udah 2 hari nggak mandi.
Nggak ada yang tegur gue.
Iya juga sih.
Udah bisa move on?
atau belum bisa move on
Saya nggak mau maksain sih.
Gak memaksain untuk move on.
Saya mencoba untuk.
Tapi sebagai laki-laki.
Lo harus kasih tanda ke adik gue.
Lo masih berharap.
Tapi lu tidak memaksakan itu semua.
Ingat, berharap tapi tidak memaksakan itu semua.
Ya walaupun udah lumayan lama sih lo gak kontakan sama adik gue.
Minimal lo kasih sedikit kode sama dia.
Ada momen khusus.
Lu ikut, lu datang, lu ketemu sama dia.
Jadi dia juga tahu.
Ya kan kita nggak tahu jodoh itu.
Selebihnya kita berusaha, ya kan?
Kalau emang lu jodoh sama adik gue, ya udahlah langsung aja ke KUA.
Jadi nggak usah ribet tuh urus-urus persiapan pernikahan.
Lama banget kan ribet.
Tapi aku tuh sebenarnya hari ini lagi gak enak badan banget.
Dari tadi tuh kayak bersin-bersin terus.
Kayaknya aku harus pulang deh.
Gak apa-apa, kamu gak usah.
Dan sekarang saya antar kamu pulang aja.
Aku jadi gak enak deh sama Mas Randy.
Udah beli tiket.
Aku malah gak bisa karena gak enak badan.
Itu nonton jam berapa?
Sama reservasi dinnernya jam berapa?
Kalau dinernya sih jam 7.
Saya nggak tahu ya.
Berangkat ke hutan Sumatera.
Ya, mungkin keputusannya nanti sih.
Setelah ini saya mau meeting sama Bu Ani dan kakak kamu.
Ya yakin dong, kan kamu ulang tahun.
Terus bentar lagi juga mau pergi.
Maaf ya kalau kedatangan Bapak kali ini.
Membuat saya menunggu lagi.
karena bapak ini
Karena setelah suami saya hire Bapak untuk ngurus kasus saya.
Sampai sekarang 18 bulan lebih saya belum ada kejelasan.
Bebas dari sini atau tidak?
Baik, Ibu Elsa.
Yang ingin saya bicarakan juga dengan Ibu Elsa.
Sebelum kita menyambut.
Saya ingin membahas berita.
Sebuah berita yang.
Saya tidak tahu.
Apakah berita ini adalah
Berita baik untuk Anda atau
Jika kita melihat dari riwayat yang sudah
Ibu Elsa jalankan di.
Anda sudah menjalankan hukuman 2/3.
Sama dengan memudahkan Anda untuk mendapatkan remisi.
Tapi saya tidak bisa membicarakan untuk kebebasan dulu.
ini maksudnya gimana sih
sampai ketemu lagi
Oh ya, Bu.
Pre-launching produk kita kemarin.
Di beberapa influencer berhasil.
Kalau gitu nanti saya minta.
Nanti langsung dikasih ke ruangan suami saya aja.
Kalau gitu biar saya langsung siapin dokumennya sekarang ya, Bu.
Udah datang ke ruang meeting?
Belum sih, Bu. Tadi sih kata Pak Randy mau keluar dulu sebentar.
Oke kalau gitu.
Yaudah nanti sampein ke saya kalau misalnya mereka udah datang ya.
Siap, Bu. Saya permisi.
Ya, makasih ya, Felis.
Bulan saya tidak menginjakkan kaki di sini.
Di rumah ini.
Melihat kamu, menyentuh kamu.
Harusnya saya menjaga rumah ini.
Tapi 18 bulan yang lalu, saya malah jatuh terpuruk.
But I'm glad to be here again.
Kamu sudah besar sekali Askara.
Ada rasa penyesalan.
Oma tidak bisa menemani kamu.
Melihatmu tumbuh dan berkembang.
Oma akan terus menjaga kamu.
Mama pengen sekali gendong kamu.
Tapi kamu lagi tidur, sayang.
Kamu tahu gak sekarang?
Oma ada di dekat kamu.
Waktu kamu lahir.
Ada di dekat papa kamu juga.
Ingin sekali melihatmu lahir.

Aku gak apa-apa, Ma.
No, you are not. Kamu.
Aku gak apa-apa.
Maaf.
Apa yang aku alamin ini gak sesakit Andin, Ma.
Andin butuh aku.
Aku harus ke tempatnya Andin.
Aku harus ke tempatnya Andin.
Andin butuh aku.
Andin sendiri sekarang di sana.
Bener-bener.
Aku harus ke sana.
Aku harus ke sana.
Mama gak akan pernah lupa kejadian itu.
Oma akan selalu mendoakan.
Semoga kamu menjadi anak yang kuat.
Anak yang bisa dibanggakan oleh keluarga ini.
Mungkin suatu saat kamu nanti akan mengerti.
Kejadian yang mengguncang ini.
Doa seorang anak terhadap orang tuanya.
Askara Putra Alfahri.
Bocah ya keluarga.
Saya mau gendong Askara.
Tapi lagi tidur.
Saya takut dia bangun.
Nanti aja pas bangun.
Ibu baru gendong.
Saya kangen sekali sama dia.
Walaupun suka lihat.
Lihat langsung seperti ini.
Yang akan pernah lupa kejadian itu.
Bulan yang lalu, Ki.
Kita harus tetap.
Menjalankan hidup ini.
Dan saya harus kuat.
Dan juga kalian.
Di Pondok Pelita ini.
Terima kasih udah setia ya.
Kejadian itu masih sangat terasa.
Banget di dalam hati.
Gak akan pernah dilupakan.
Kita harus terus melanjutkan hidup.
Ibu pengen lihat tanaman anggreknya ibu nggak?
Apa kabar anggrek-anggrek saya ya?
Pasti lah, Bu.
Kalau mau lihat ibu nanti.
Ya ampun, dia panggil papa.
Kiki denger, Bu.
Mbak Andin emang lupa bilang ke ibu ya?
Kalau kata-kata pertama yang diucapin.
Jangan terharu gitu dong, Bu.
Saya kan udah vel.
Ini untuk dokumen yang Ibu minta.
Dan untuk ruangan meetingnya juga.
Udah siap ya, Bu?
Semua produk-produknya udah diperiksa semua, Vel?
Oh iya Bu, masukan dari Ibu mengenai.
Produk kita juga mendapatkan respon yang positif.
Ke tim US. Mereka sangat
Senang. Dan sekarang mereka sedang.
Melakukan progres untuk menyempurnakan produknya.
Dan untuk produk masker.
Kita juga berhasil menyaingi kompetitor, Bu.
Kok beli masker buka?
Iya tahu, tapi kan kita harus.
Coba beli masker muka dari pesaing pesaing kita.
Supaya bisa dievaluasi, Mas.
Apa bedanya dari masker kita?
Orang yang lebih bagus lagi.
Aku gak menyangka, Mas.
saya juga gak menyangka
Saran yang aku pernah bilang ke kamu membuat.
Kita kembali berhasil menyaingi kompetitor.
Alhamdulillah kalau bagus.
Oh iya Bu, satu lagi.
Tadi dari majalah Strong kembali.
Menghubungi kita. Mereka masih.
Meminta waktu ibu dan kesediaan ibu.
Untuk melakukan sesi wawancara dan juga.
Untuk masalah itu kayak saya belum.
Saya rasa saya masih belum pantas.
Saya paham sih, Bu.
Tapi bagi semua orang yang tahu.
Kisah ibu, apalagi.
Semenjak Pak Al.
Semenjak Pak Al nggak ada.
Ibu adalah wanita yang sangat kuat.
Kuat dan inspirasi.
Rasanya itu hanya di permukaan, Mas.
Dalamnya aku begitu rapuh.
Akan kerinduan dengan kamu.
Bahkan di saat kata pertama.
Askara adalah kamu, Papa.
Aku benar-benar tidak kuasa.
Menahan air mata ini, Mas.
Berasa tak berdaya rasanya.
Papa adalah kata-kata pertama yang.
Diucapkan. Tapi papa.
Tidak ada dekat dia.
Bahkan semenjak kamu belum kembali.
Aku tidak ingin merubah ruangan ini, Mas.
Ruangan ini tetap sama.
Jadi saat kamu kembali semua tidak ada yang berbeda.
Jadi gimana, Bu?
Ibu mau menerima tawarannya atau?
Nanti saya pikir-pikir dulu ya.
Baik kalau gitu, Bu.
Untuk ruangan meetingnya juga udah siap ya, Bu.
Saya permisi dulu ya, Bu.
Terima kasih, Felis.
Banyak yang saya lewatkan.
Kiki bersihin rumah.
Gak ada ibu.
Biasanya kan ada ibu.
Saya juga sepi, Ki, di sana.
Waktu saya lihat Askara.
Dia tidur lagi.
Damai sekali rasanya ngeliat Askara tidur.
Kayak ngeliat Al waktu.
Masih seumur dia.
Terus ini ya ampun.
Tanaman tanamannya kok jadi bagus sekali ya.
Thank you loh, Ki. Saya senang sekali ngeliatnya.
Sudah jelas, Bu.
Ini menyambut kedatangan Ibu Rosa.
Pulang ke rumah.
Cantik cantik, bahkan lebih cantik sebelum.
Ini lebih apa ya?
Cantik sekali deh. Ibu sempet ini.
Nggak sempat ada apa rusak tanamannya?
Atau mati atau apa.
Ya, ini Kiki mau cerita sama ibu kalau waktu itu sempet apa.
Pas ibu tinggal tanamannya.
Terus akhirnya Kiki sama Mbak Mirna.
Kan waktu itu ibu pernah.
Kalau sempet ngajar-ngajarin Kiki.
Buat cara ngerawat anggrek.
Terus bunga-bunga yang lain.
nah itu kiki terapin tuh sama mbak mirna
Sama setengah-setengah gitu sih, Bu, sambil kita.
Ngeliat internet. Eh, ternyata di sana juga.
Diajarin, Bu, kalau kita itu.
Sama tanaman itu juga harus berkomunikasi.
Nah, mereka tuh.
Ternyata itu ikatan batinnya juga bisa kuat loh.
Sama kita. Jadi hari-hari itu kalau kita.
Lagi nyiramin sama Mbak Mirna gitu ya, Bu.
Yang seger dong, kan ibu mau.
Pulang. Nanti kalau kamu layu.
Ibu ngeliatnya jadi ikutan.
Sedih gimana dong?
Tiap hari kita ajak omong gitu, Bu.
Eh, hari demi hari dia langsung.
Segar gini loh, Bu, lihat deh, Bu.
Cantik. Aduh, kamu pinter juga ya.
Eh, tapi emang bener loh.
Tanaman itu kan makhluk hidup ya. Jadi.
Kalau kita merawat dengan sungguh sungguh.
Kita ajakin ngobrol sama seperti.
Kita memberikan hati kepada.
Sama makhluk hidup, dia akan ngerti kok.
Dia akan tumbuh dan dia akan ngerti.
Maunya kita apa. Pinter kamu ya.
Iya dong, Bu. Ingat ajaran saya.
Thank you. Bahkan lebih cantik dari sebelum.
Aduh, aduh, aduh.
Aduh, aduh, aduh, aduh.
Oma kangen sekali sama kamu.
Ini kok rambutnya lucu.
Sekali, udah potong rambut.
Cantik, makin cantik.
Makin pinter, udah tambah tinggi.
Nanti setinggi Oma ya.
Selamat datang kembali, Bu.
Sehat.
Alhamdulillah sehat, Bu.
Sehat-sehat. Terima kasih ya tadi Kiki cerita.
Kamu ikut merawat tanaman.
Oma udah sembuh. Oma udah sembuh.
Oma udah sehat.
Seneng sekali ketemu kalian semua.
Karena Oma di sana sepi, sepi loh saya di sana.
Makanya Bu Bos jangan sakit lagi ya, Bu, ya.
Sama kita semua jadi tetap.
Tapi emang bener sih.
Berkumpul bersama keluarga yang kita sayang.
Itu salah satu.
Apa ya, pelipur lara, salah satu obat.
Juga. Ya walaupun saya di sana.
Dirawat dengan baik, tapi.
Sepi, sendirian, kangen.
Sama kalian. Ya makanya.
Yang paling bener ya, Bu, ya, kalau kita tuh.
Rame rame ngumpul, kumpul keluarga.
Oh ya Oma, tadi aku pulang sekolah.
Beli sesuatu buat oma.
Beli apa sih?
Oh ya ampun.
Ya ampun, kok kamu tahu sih kesukaan
Kamu udah makin pinter.
Iya dong, Mama. Kan aku sekarang.
Waktu yang terlewatkan sama Oma.
1,5 tahun.
Kalau dengan remisi-remisi saya.
Saya tidak bisa bebas juga.
Buat apa suami saya hire kamu untuk ngurusin kasus saya?
Saya itu udah kelamaan nunggu di sini.
Saya belum dapat kejelasan.
Mau kayak gimana sekarang?
Untuk kendalikan diri Ibu.
Bisa saya jelaskan?
Anda sekarang tenang.
Anda sekarang duduk.
Saya jelaskan sampai saya selesai.
Permasalahannya di sini.
Jika Anda membicarakan masalah.
Anda memang harus tenang.
Jika Anda bicara tentang sabar.
Anda harus sabar.
Yang sudah Anda lakukan.
Ini tidak sepele.
Ini adalah masalah.
Dan Anda sudah.
Pak Amar yang terhormat.
Bapak ini tuh sebenarnya berpihak sama saya atau enggak sih?
Bu Elsa. Siapa pengacara yang sanggup?
Untuk menangani kasus ini.
Kalau Anda tidak.
Mau mendengarkan apa kata saya.
Dan kalau Anda.
Masih bersikap seperti ini.
Akan lebih lama lagi.
Lo harusnya kerja keras dulu dong.
Buat saya bebas dari sini.
Ini sebenarnya bisa nggak sih ngurusin kasus saya?
Mampu gak sih?
Aku terlalu kasar nggak ya ngomong sama Pak Amar?
Semoga dia ngerti deh.
Dan keinginan gue.
Supaya gue bisa bebas dari sini.
Sepertinya.
bapak sudah berubah
bapak sudah berubah
Terkesan tidak menata emosinya dengan baik.
Istri bapak itu.
Terkesan komplain ke kamu.
Karena dia merasa bahwa dia terlalu lama.
Berada dalam penjara dan tidak bisa keluar.
Dia sepertinya sangat-sangat
Menurunkan standarnya untuk melihat.
Seorang kapabilitas dari Pak Amar Mahendra.
Saya benar benar minta maaf.
Kalau kejadiannya seperti itu.
Dari sisi istri saya.
Karena Anda tahu sendiri kan.
Narapidana pasti punya.
Kestabilan mental yang tidak sama.
Saya mengerti maksud Bapak.
Tapi sepertinya tidak etis.
Hanya menilai dari luarnya saja.
Padahal progres dari kami.
Untuk kasus dari Ibu Elsa sendiri sudah sangat baik.
Dan saya melihat bahwa Ibu Elsa.
Kurang yakin dengan.
Pak Amar Mahendra.
Yang
dia menurut saya
tidak akan menangkap
Bu Elsa sendiri.
Benar-benar minta maaf atas kejadian ini.
Menurut saya, Pak.
Anda harus bisa mengajarkan.
Caranya bertindak untuk tenang.
Dan bersikap baik.
Di dalam penjara.
Karena tidak perlu harus memakai ribu.
Kekerasan itu bisa membuat dia semakin lebih susah untuk keluar.
Anda pasti tahu.
Ini bukan.
Kasus biasa-biasa aja.
Ini kasus luar biasa.
Anda harus mengatur.
Pak ya. Permisi. Mari, Pak.
Apa yang sudah dilakukan?
Elsa sampai Pak Amar.
Sepertinya marah besar.
Silahkan, Bu.
Makasih. Sama.
Gimana sih, No?
Dia the winner.
Tapi sampai sekarang.
Gak ada kejelasannya.
Sa, aku pengen tahu.
Kamu sebenarnya tadi tuh ngomong apa?
Sama Pak Amar sampai dia.
Komplain aja. Aku komplain kenapa aku nggak bebas-bebas.
Itu bisa merusak.
Usaha Pak Amar selama ini.
Dari tahun kemarin.
Banget nyari pengacara yang bisa nge-handle kasus kamu. Dan.
Pak Amar. Kalau kayak begini.
Nih, kamu sadar kan? Dia.
Ya udah, aku minta maaf. Tapi ya gimana? Ya aku emang begitu.
Karena aku emang udah gak betah di sini, no.
Tapi paling tidak kamu bisa kooperatif.
Kerjasama sedikit.
Aku janji gak kayak gitu lagi ya.
Dan kamu juga harus ingat.
Kasus kamu ini bukan kasus ringan.
Semua butuh waktu.
Semoga Pak Amar nggak mundur ya dari kasus ini.
ya mudah mudahan saja nanti saya akan coba
Omongin baik baik.
Semoga beliau masih.
Bisa menghandle kasus ini.
Dari apa yang.
Agak kesel.
Aku harap dia gak marah.
Semua butuh proses.
Dan proses itu butuh waktu.
Kamu juga harus kooperatif.
Komplain ke orang.
Aku kangen banget sama Keisha.
Ya, mudah-mudahan secepatnya.
Yaudah, sekarang kamu istirahat ya.
Biar cepat pulih.
Ya, saya juga masih berharap sih.
Kalau kamu udah baikan nanti.
Kamu tetap bisa ikut.
Buat ngerayain acara.
Berangkat ke Sumatera.
Ya udah Mas, kalau gitu aku tutup teleponnya ya, Mas.
Maaf Pak Randy, tapi Bu Andin.
Udah mau jalan ke ruangan meeting.
Dan Pak Angga juga udah standby di sana.
Oh gitu ya? Yaudah saya.
Sekarang ke sana juga ya. Makasih.
Sama-sama, Pak. Oh ya, Pak.
Selamat ulang tahun ya, Pak.
Semoga panjang umur.
Sehat selalu dan diberikan kebahagiaan dalam hidup.
Amin. Makasih ya, Vel.
Kalau gitu saya permisi dulu ya. Ya, silakan.
Makasih ya. Sama-sama.
Maaf, Bu, tadi saya keluar sebentar.
Ya nggak apa-apa. Yaudah kalau gitu kita langsung meeting aja ya.
Oh iya, silahkan.
Maaf, Pak Amar.
Apa Bapak tidak tersinggung?
Dengan omongan Ibu Elsa tadi.
Apa kita tidak usah
Melanjutkan saja untuk kasus dari Ibu Elsa.
Ibu Elsa itu harus belajar bagaimana caranya bertindak dan bersikap.
Apalagi sama pengacaranya.
Biar Pak Nino nanti yang ngajarin dia.
Apa kabar semuanya?
Alhamdulillah Din, baik.
Ada yang ulang tahun nih.
Selamat ulang tahun. Doa gue satu.
Makasih, bro. Amin.
Saya lupa kalau.
Kamu ulang tahun.
Pak Randy. Selamat ulang tahun ya.
Saya doain yang terbaik buat kamu dan masa depan kamu.
Baik, Bu. Terima kasih banyak.
Selamat ulang tahun, Karin.
Terima kasih, Pak Jack. Makin sukses.
Ya udah, kita mulai aja meetingnya ya.
Tapi saya ingin mengucapkan maaf karena sudah merepotkan kalian berdua.
Pertama, kalian juga jadi jauh sama keluarga.
Sama juga buat kamu nggak.
Kamu pasti jarang ketemu sama Michi kan?
Karena sering ke Sumatera.
Michi juga sekarang kan lagi sibuk.
Ada seminar di Bogor.
Ya sekitar.
2-3 hari dia ngabarin katanya.
Dan kalau ngomong mengenai sibuk juga.

Itu udah seperti keluarga gue sendiri.
Gak masalah kok, Michi juga ngerti.
Kan gue masih tetap keep kontak sama Michi juga.
Kan? Iya betul, Bu.
iya betul bu
Tidak merasa terpaksa kok, Bu.

Semua ini atas dasar keinginan kita sendiri.
Demi Pak Al juga.
Oh ya, ini.
Pak Jack datang lagi dari Sumatera ke sini.
Sengaja untuk menjelaskan mengenai peta pencarian.
Lebih detail lagi nanti di Sumatera.
Silakan Pak, bisa dijelaskan.
Ini petanya, Bu.
Dan juga badan pesawat.
Itu belum kita temukan, Bu.
Di wilayah yang sudah kami telusuri.
Kita sudah dikasih tahu oleh tim ahli.
Tetap akan kita cari, Bu.
Di mana titik Pak Al berada.
Jadi dalam beberapa hari ini.
Kalian akan ke Sumatera lagi.
Iya.

Lebih cepat lebih baik.
Dan gue gak akan pernah berhenti untuk cari Al sampai ketemu.
Kita nggak akan nyerah sampai menemukan.
Gak ada kata lain lagi sih.
Selain terima kasih.
Kabarin kalau ada apa-apa.
Jangan lupa doa.
Mudah-mudahan lancar semuanya.
Dan pastinya mudah-mudahan Al juga dilindungi.
Sama Allah Subhanahu wa.
Saya juga gak akan pernah putus kok buat orang-orang baik seperti kalian.
Dalam mencari keberadaan kamu.
Gak pernah putus.
Agar perencanaan mereka berbuah hasil.
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak